Andin, tenang. Kamu mendingan duduk dulu deh.
Gimana aku bisa tenang, mah?
Hey, listen Mama. Kamu harus bisa menjaga emosi kamu.
Dan usahakan nanti kalau Elsa datang.
Kamu jangan marah ke Elsa di depan Reina.
Kamu tetap harus jaga sikap dan emosi kamu di depan anak kamu.
Oke, I know, I know, Mama ngerti sekali perasaan kamu.
Dan mama pun sama.
Kamu udah kasih tau Andin belum?
Andin harus tahu loh kondisi Rena sekarang ini gimana.
Aduh, maaf, maaf Mbak, tapi aku gak sempet, Mbak, buat ngubungin Mbak.
Aku lagi panik, Ma.
Nanti aja di klinik ya, aku telepon Mbak Andin ya. Yuk, yuk.
Kalau rumah sakit nggak sempet.
Bu Andin harus tahu kabar ini.
Sekarang ini #LocalPride sangat viral di medsos.
Ya, tidak hanya untuk kalangan remaja.
Tapi juga sudah masuk ke segmen dewasa.
Ya, jadi local pride ini seperti punya misi kembali ke alam untuk bisnis mereka.
Dan ini sangat berpengaruh untuk produk kita.
Dan sangat berdampak untuk penjualan produk kita.
Kita bisa lihat ada beberapa bagan produk kita dengan kompetitor lain.
Awalnya memang produk kita berada di peringkat paling atas.
Tapi lambat laun kita mulai tersusul oleh produk baru.
Dan pastinya ini merugikan sekali untuk produk kita.
Dan kalau kita diem aja, pasti akan tertinggal jauh.
Dan saya rasa memang kita harus ada gebrakan baru, perbaikan dan inovasi baru tentunya.
Apa dia baik-baik aja ya?
Di sana ya atau gimana?
Ya? Kok gue kepikiran banget sih sama Rena?

menggunainya udahurance anak saya
tentang perihal gambar
ya betul ya

Saya kepikiran Rena, Bu. Soalnya kan dia dibawa sama Elsa. Ya. Terus juga.
Cuma semalam doang, tapi feeling saya itu nggak tenang, Bu. Ya, sebenarnya Andin juga was-was dan.
Nggak tenang. Cuman mau gimana lagi? Benar kan? Bu Bos juga nggak tenang kan feelingnya kan? Saya nggak tenang dan.
Saya nggak suka. Tapi mau gimana? Sama Bu, sama Bu. Saya juga nggak tenang, Bu. Ya udah, ya udah, ya udah. Kamu.
Pokoknya tenang aja. Gini gini, maksudnya Andin itu lebih kepada merasa nggak enak sama.
Pak Surya sama Bu Sarah. Dan kenapa Andin mengizinkan Rena pergi sama Elsa? Karena Andin itu kasihan.
Katanya kepada Elsa. Karena dia selalu kepikiran sama siapa anaknya Elsa namanya Keisha. Dan
Makanya mau ngajak Rena pergi supaya bisa menghibur hatinya Elsa. I don't know.
Iya, Bu, saya juga tahu kayak gitu, Bu, alasannya. Cuman gimana ya, Bu? Saya tuh kalau berurusan sama yang
Namanya Elsa dan juga Panino itu pasti saya bawaannya itu selalu was-was mulu, Bu, nggak tenang.
Bu. Saya dari kemarin tuh feelingnya nggak enak terus, nggak tahu kenapa, Bu. Iya, sama-sama saya. Yaudah gini.
Aja, kamu pokoknya tenang. Kita doakan saja semoga nggak ada kejadian aneh-aneh dan nggak ada huru hara lagi. Ya.
Ya, coba lebih cepat ke kliniknya ya. Ayo cari, cari. Iya Pak, ini saya lagi cari klinik terdekat, tapi kita
Harus turun, Pak. Aduh, gimana dong ini, Pak? Sayang, sayang sabar ya. Nanti begitu ada kliniknya langsung ditolong sama dokter.
Rena, ini sekarang sama Oma dulu ya. Ada Opa di sini, ada Tante Frozen juga. Ya, bertahan ya sayang.
Aduh, gawat ini. Gue browsing dulu deh cari klinik.
Za, ini 1 kilo lagi ke depan ada klinik ya. Baik, Bu. Terus aja ini jalannya, 1 kilo lagi. Ayo, Za. Siap, Pak. Jangan cepet-cepet jalannya.
Za, itu kayaknya deh kliniknya deh. Iya bukan sih? Iya nih, Bu, ini kayak kliniknya.
Taruh deh, bukan deh kayaknya. Ah, Bu, tapi ini klinik yang terdekat, Bu. Apa kita harus gimana?
Udah, Za. Yang ini aja, Za. Ayo, ayo, biar Rara cepat dapat pertolongan. Oke, sudah jelas dan paham semuanya? Jelas, Pak.
Kalau gitu saya tutup aja ya, Bu, meetingnya. Baik, terima kasih atas kehadirannya.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya Bu Andin, Pak Randy. Kalau butuh sesuatu bisa panggil saya.
Pak Randy, sepertinya keadaan saat ini lagi gawat ya. Betul, Bu. Kita harus membuat gebrakan baru, Bu. Tentunya.
Saya menunggu instruksi dari Ibu. Saya cuma takut aja nih berimpact sama sahamnya kita sih.
Ya Bu, itu pasti Bu. Itu pasti berdampak dengan saham kita. Tapi saya sempat dapat pesan dari Pak Al, Bu.
Beliau sempat bilang apa pun kondisinya kita jangan langsung panik, Bu.
Emang laki-laki yang hebat kan?
Tapi saya nggak tahu kenapa ya.
Menurut saya tidak berkompeten untuk menjadi pemimpin di perusahaan ini.
Menurut saya nggak sama sekali kok, Bu.
Ibu udah bekerja keras untuk memimpin perusahaan ini agar perusahaan ini tetap berjalan, Bu.
Tapi kamu lihat sekarang.
Apakah berjalan dengan baik?
Bu, menurut saya Ibu sudah bekerja dengan baik, Bu.
Maaf yang
Sebenarnya Rena itu.
Dia panas dari kapan?
Baru hari ini atau dari semalam?
Semalam kan kita ketemu.
Rena masih gak apa-apa.
Dia baik baik aja.
Aku juga nggak tahu, mah.
Aku tahu dia badannya panas.
Pas aku mau bangunin dia tadi, mah.
Ini ada apa sih sebenarnya?
Ya aku nggak tahu, Ma.
Atau kamu ada ngomong aneh-aneh nggak sama Rena?
Saya mau follow up tentang konsep marketing kita, Bu.
Ibu bisa lihat.
Jadi untuk konsep TV komersial kita nanti, Bu.
Dari tim marketing sudah menyerahkan ke tim agensi, Bu.
Ya, namun dari tim agensi.
Belum menjelaskan seperti apa konsepnya ke saya.
Tapi yang jelas mereka akan buat konsepnya sesuai dengan arahan tim kita, Bu.
Membuat konsep yang fresh.
Dan bisa berpengaruh untuk sales kita.
Mungkin ada saran dari Ibu.
Saya harus pelajarin dulu.
Kasih saya waktu 30 menit. Oh, baik.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Kenapa aku jadi kepikiran Reina ya?
Apa ini ada hubungannya dengan mimpi buruk aku semalam?
Ya Allah, semoga Rena baik-baik aja sama mama, sama papa dan juga Elsa.
Halo Za.
Baik-baik aja di sana.
Pagi ini ketika Rena bangun tidur.
Suhu badannya panas.
Sekarang lagi ada di dokter klinik diperiksa.
Sama Pak Surya.
Bu Elsa sama Bu Sarah.
Saya nggak tahu.
Saat saya mau periksa Reina.
Rena udah mau dibawa ke klinik sama Pak Surya.
Sama Pak Surya sama Bu Sarah.
Yaudah, saya telepon Elsa dulu.
Cucu saya sakit apa, Dok?
Semalam baik-baik aja, Dok.
Malah minta berenang.
Sekarang lemes banget.
Sakit apa, Dok?
Bapak tidak perlu khawatir berlebihan ya.
Karena tidak ada yang perlu dicemaskan.
Cucu Bapak sepertinya hanya kelelahan saja.
Bapak kemari berliburan kan?
Nah, mungkin perjalanan itu yang membuat daya tahan tubuhnya menurun, Pak.
Cuma ini sakitnya nggak lama kan, Dok?
Cuma untuk saat ini cucu bapak memang sedikit lemah.
Butuh waktu beberapa hari untuk pemulihan, Pak.
Makasih ya, Dok.
Mama tahu sekali kamu.
Dan Mama tahu gimana kamu kalau lagi ada masalah.
Kalau kamu diam seperti ini, itu tandanya ada sesuatu.
Sekarang jawab Mama.
Aku cuma kasih tahu Rena.
Andin itu cuma mencari harapan, Ma. Dengan buang-buang uang buat timnya cari Al, itu semua.
Bicara Al selamat, dia masih hidup. Apa iya dia bisa bertahan sampai sekarang? Mbak Andin.
Mau harapan palsu atau tidak.
Itu urusannya Andin.
Sama sekali bukan urusan kamu.
Oh ya jelas urusan aku juga dong, Ma.
Rena harus tahu siapa papa kandungnya.
Makanya kenapa aku kasih tahu ke Rena.
Kalau Al itu udah meninggal.
Dan dia masih punya.
Kalau Nino adalah papa kandungnya?
Untung aja gue silent.
Kalau enggak, gue bingung nih harus jawab apa.
Kalau Mbak Andin nanya kabar Reina.
Mah, aku denger kok dari Riza Rena sakit sih.
Dari tadi aku telepon Elsa.
Kok nggak dijawab-jawab ini?
Kenapa? Kok bisa sampai sakit? Aku panik loh.
Ini Rena baru aja keluar sama papa.
Habis diperiksa. Nanti mama telepon kamu lagi ya.
Iya, Ma, tolong kabarin aku ya.
Kabarin Rena terus ya, Ma.
Udah.
Panasnya udah turun.
Perasaan waktu berangkat Rena gak kenapa-napa.
Kenapa sekarang jadi malah sakit?
Apa Rena salah makan?
Kenapa perasaan aku gak enak ya?
Mau melanjutkan.
maaf pak rendy

Tadi saya baru dapat kabar kalau Rena tuh sakit.
Jadi saya belum sempat baca ini.
Saya boleh minta tolong sama Pak Randy?
saya belum sempet baca ini
Biar Pak Randy dulu yang memimpin. Baik, Bu.
Semoga Rena cepat sembuh ya, Bu.
Kalau gitu saya akan coba handle semuanya.
Untuk urusan di sini, Bu.
Ya, tolong dong. Ya, permisi ya, Pak. Ya.
Saya akan urus semua.
Sebagai seorang ibu harusnya aku menjadi orang yang pertama.
Untuk hadir untuk anak aku jika mereka membutuhkan.
Namun di saat yang bersamaan juga.
Aku harus berada di garda terdepan.
Ketika perusahaanku membutuhkanku juga.
Sekarang kita balik ke hotel.
Habis itu langsung ke Jakarta ya.
Ini nggak ada rahasia lagi yang aku nggak tahu kan?
Ngomong sekarang ceritain sama papa.
Ya tapi yang aku lakuin gak salah, Ma.
Cuma ngelakuin ini supaya Nino gak ceraiin aku.
Itu doang alasannya, Ma.
Ada apa ini?
Kalau Papa Al itu udah meninggal.
Dan papa kandungnya Rena itu adalah Nino.
Ya tapi bener dong, Pa.
Kasian juga kan Renanya.
Masa dikasih harapan palsu?
Itu bukan hak.
Kamu lancang namanya kalau begitu.
Ya emang aku yang salah, mah.
Semua salah aku.
Silahkan Tante dimakan ya.
Terima kasih, Kiki.
Nanti kalau tante mau bungkus nggak apa-apa loh.
Buat Mas Randy di rumah ya kan.
Nanti biar tante nyampe rumah itu.
Tante gak perlu repot-repot masak deh.
Gak perlu ribet-ribet.
Jadi kalau udah bapak pulang tinggal ngangetin.
Terus habis itu langsung dimakan.
Nah, tenang aja, Tante.
Kali ini Kiki yang traktir.
Aduh, ini Kiki gampang kalau soal makanan, Ki.
Lagian kalau masak itu kan tante tuh gak pernah ribet.
Dan Randy kalau makan itu dikasih telur ceplok aja dia pasti makan.
aduh mas randy
Idaman wanita banget sih, makan gak milih-milih.
Udah ganteng, pinter, nerimaan lagi.
Tante sekarang tinggal sama Mbak Mici sama.
Sama Mas Randy, sama Tante.
Jadi satu rumah berempat.
Kiki boleh nggak Tante main nyamperin ke sana gitu sambil bawain makanan kesukaan Tante?
Sama bawain makanan buat Mbak Mi.
Michi kan lagi hamil muda, Tante, boleh.
Oh, boleh banget Ki, mampir yo, jangan sampai enggak.
Terus nanti kalau bawa makanan tuh buat siapa?
Buat Mbak Mici, buat Tante.
Atau buat Randy?
Tante bisa aja. Mas.
Saya mau pesen makan tapi dibawa pulang ya.
Ini saya minta ini rawon, rawon dibungkusin dua.
Terus ini sama soto betawinya dibungkus juga dua.
Terus tadi kan aku sempat ngeliat itu ada oseng-oseng kangkung.
Nah, itu boleh tiga.
Terus ada apa itu sambal mangga apa-apa tadi ya, itu ada dua loh. Enak loh ya.
Buat orang hamil muda kan pasti seneng yang kecut-kecut ya. Ya itu aja, Mas, ya.
Ditunggu pesanannya ya, Mbak.
Terima kasih, Mas.
Kiki, aduh itu gak usah, kok banyak banget itu pesennya. Mahal loh bayarnya.
Gak apa-apa, Tante. Pokoknya kali ini Tante nggak usah mikirin bayar.
Lagian kan akhir-akhir ini pasti kan Mas Randy.

Nah, pas banget kan makanan di sini kan menggugah selera gitu.
Pokoknya kalau masalah perbaikan gizi Mas Randy, Kiki serahin ke restoran ini dan Tante Maya.
Aduh.
Kalau perbaikan cinta biar Kiki aja.
Aduh Ki, ya ampun, kok kamu baik banget sih.
Aduh, pasti ini semua orang di rumah pasti senang ini sama masakannya. Enak-enak sih.
Apalagi ini dikasih dari Kiki.
Jadi mantunya nggak apa-apa, Tante.
Saya bantu gendong Rena, Pak.
Udah gak usah aja bantuin Tante Sarah sama Elsa.
Bawain barang dari kamar ke mobil aja.
Baik, terima kasih.
Ya Andin, ini papa udah pulang dari klinik.
Nah, terus sekarang udah mau pulang kok ya.
Terus gimana kondisi Rena sekarang?
Tadi udah dibawa klinik dan udah dikasih obat, udah minum obat, jadi panasnya udah turun.
Insya Allah aman kok ya.
Kamu tenang aja sayang.
Alhamdulillah ya ampun Pak, makasih banyak ya Pak ya.
Tapi kenapa Rena tiba-tiba sakit sih, Pak?
Tadi kata Riza juga Rena tadi juga belum sempat berenang.
Sepertinya ada hal.
Kalau Andin sampai tahu, ini bisa jadi bumerang buat Elsa.
Tapi kalau Andin nggak dikasih tahu.
Malah dia makin marah kalau suatu hari nanti tahu.
Duh, gimana ya?
Jawab, Pa.
Rena kenapa? Rena salah makan?
Dia makan es krim ya?
Elsa bilang ke Rena.
Kalau Aldebaran sudah meninggal.
Dan Nino adalah ayah kandung Rena.
Papa tahu kamu.
Ke sini, Ndin.
Rena udah ditangani dokter dan tidur karena pengaruh obat.
Kami sekarang akan anterin Rena ke rumah.
Kami pulang secepatnya ya.
Elsa bener-bener keterlaluan.
Assalamualaikum, Andin. Waalaikumsalam.
Sorry, ini langsung to the point aja ya.
Kamu gak usah minta Elsa untuk supaya perceraian kamu tuh gagal.
Dengan cara kamu iming iming supaya Rena tinggal sama kamu.
Kamu kenapa sih? Kamu tuh gak bisa ngeliat hidup aku tenang ya?
Gak bisa biarin keluarga aku tuh bahagia ya?
Sampai akhirnya Elsa yang bilang sendiri sama Rena.
Kalau misalkan papa kandungnya itu kamu.
Kenapa sih? Kenapa sih, No?
Kamu tuh bener-bener gak biarin hidup aku baik-baik aja ya?
Din, aku sama sekali nggak pernah minta Elsa untuk ngomong seperti itu ke kamu.
Apalagi ngomong seperti itu ke Rena.
Aku gak pernah nyuruh Elsa untuk ngelakuin itu semua.
Udah deh, No.
Ini semua pasti juga ada aba-aba dari kamu kok.
Serius Andin, aku gak pernah bohong sama kamu.
Masa kamu gak percaya?
Ini bukan sekali ya, ini udah dua kali loh.
Dia juga udah minta sama Pak Amar untuk dinaikin lagi kasus hak asuh Rena.
Kalian berdua tuh maunya apa?
Din, kemarin kita udah ngobrol kan?
Aku udah bilang sama kamu.
Aku tidak pernah mengizinkan Elsa apa pun bentuknya.
Mewakili aku untuk berurusan dengan Rena ataupun dengan kamu.
Terus kalau misalkan ini semua bukan dari kamu, bukan kamu yang suruh Elsa.
Masa dia ngelakuin ini sendiri?
Ini kan cuma iming-iming kamu aja kan?
Supaya perceraian ini gagal dan kamu bisa mendapatkan hak asuh Reina.
Kamu sendiri yang pernah bilang kan?
Adik kamu itu selalu penuh dengan kejutan.
Sekarang kamu mau percaya siapa?
Elsa atau aku?
Aku sama sekali nggak pernah nyuruh Elsa untuk ngelakuin apa pun yang dilakuin sekarang.
Din, aku udah ngomong terang-terangan dengan Elsa.
Untuk tidak mencampuri urusan.
Aku dengan Rena.
Terlebih ada kamu di situ.
Karena buntutnya apa? Aku tahu.
Pasti hubungan aku dengan kamu akan buruk.
Dan aku akan kesulitan untuk ketemu dengan Rena.
Aku bahkan ngelarang Elsa untuk jangan pernah sekalipun menyebut.
Kalau aku adalah ayah kandungnya Rena.
Elsa udah kasih tahu ke Rena.
Kalau papa kandungnya itu adalah kamu.
Dan Elsa juga udah dikasih tahu ke Rena kalau Papa Al sudah meninggal.
Puas kamu sekarang.
Udah puas nyakitin hatinya Rena?
Udah puas nyakitin hatinya aku?
Dan kamu tahu sekarang?
Rena sekarang lagi demam.
Dia nggak bisa terima semuanya. Rena.
Sekarang Andin masih belum percaya.
Kalau apa yang dilakukan Elsa adalah inisiatif Elsa sendiri.
Mana mungkin aku ngancam soal perceraian ini.
Ini kan namanya udah kelewat batas.
Aku harus jelasin sampai Andin mengerti.
Tapi aku harus hubungin Elsa.
Elsa harus dikasih pelajaran soal ini.
Ini pasti karena Mbak Andin udah nelfon Nino.
Siapa yang telepon?
Sa, kenapa nggak diangkat?
Mbak Andin tuh kenapa sih, Pak?
Apa-apa itu selalu aja ngadu ke Nino.
Padahal kan dia tahu sendiri aku ini lagi berantem sama Nino.
Ini kok kayak gini Nino makin benci pas sama aku.
Dan dia makin yakin untuk nyeraiin aku, Pa.
Katanya mau bantuin aku tapi malah kayak gini.
Nyebelin banget sih.
Elsa, kamu tahu dari mana kalau Nino sekarang telepon kamu urusan ini?
Dan kamu.
Yang salah itu kamu.
Iya, emang aku yang salah, Mah.
Ini semua salah aku.
Ya, ini memang salah kamu.
Memang benar kan?
Kamu yang bikin masalah.
Papa udah pernah bilang sama kamu.
Setiap perbuatan harus dipertanggungjawabkan.
Gak diangkat.

Ya Allah, mudah-mudahan.
Mudah-mudahan Rena gak kenapa-napa.
Mending aku ke tempat Andin.
Sekalian lihat Rena.
Ada yang mau ditanyakan? Silahkan.
Menurut Pak Randy bagaimana ya?
Pak, tentang campaign terbaru kita, Pak.
Karena menurut brand new tim kita,
Sudah sesuai ya Pak dengan apa yang kita briefingkan Pak?
Ya, saya sih udah lihat.
Dan memang sudah sesuai.
Tapi kita juga harus tetap menunggu.
Persetujuan dari Bu Andin ya.
Tadi Bu Andin buru-buru pulang.
Karena Rena panas mendadak.
Semoga Rena cepat sembuh.
Maaf, Pak Randy.
Bu Andin sering banget absen urusan kantor ya, Pak?
Lebih ngurus urusan keluarga.
Tapi sih saya ngerti, Pak.
Kantor ini harus tetap berjalan, Pak.
Walaupun sih kondisi seperti ini.
Perusahaan ini tetap.
Membutuhkan Bu Andin, Pak.
Ya, saya mengerti.
Tapi harus dipahami juga.
Posisi yang sulit untuk Bu Andin.
Kamu mendingan duduk dulu deh.
Kamu harus bisa menjaga emosi kamu.
Dan usahakan nanti kalau Elsa datang.
Kamu jangan marah ke Elsa di depan Reina.
Kamu tetap harus jaga sikap dan emosi kamu.
di depan anak kamu
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
andi ya pak
Mama ngerti sekali perasaan kamu.
Dan mama pun sama.
Mama gak terima.
Tapi kamu harus bisa.
Redam emosi kamu, sayang.
Maksudnya dia tuh.
Bawa Rena tuh apa sih?
Ternyata mau kayak gini.
Dari kemarin kan gue udah bilang.
Firasatku tuh gak enak.
Ada maunya, pasti punya rencana lain. Apalagi sampai bilang gue gak boleh ikut kayak gitu loh, Din.
Makanya gue tuh aduh. Ya aku dari awal juga perasaan juga gak enak. Iya kan? Tapi aku mikir dia tuh adik aku. Saya.
Tapi kita semua tahu kan bagaimana sifatnya Elsa, manipulatif dan like I said, never trust her.
Ibu. Ya, I know ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini mau Papa bawa ke kamar nggak? Iya. Papa aja ya. Sini, sini, sini sama. Enggak.
Boleh minta tolong ambilin termometer nggak?

Maafin Mama ya. Cek dulu bentar.
Andin.
Om baik itu papa asli Rena ya?
Kakak, kakak istirahat dulu ya biar cepat sembuh ya.
Kalau kakak mau tanya macam-macam nanti aja.
Sekarang istirahat ya, Nak, ya.
Istirahat dulu ya.
Mama ambil obatnya dulu ya.
Mama ke sini lagi ya.
Istirahat ya sayang ya.
Maaf, Bu Sarah, Pak Surya.
Kalau saya akan berbicara sedikit keras terhadap anak Anda berdua.
Berbicara seperti itu kepada Reina dan mengatakan.
Dan suaminya Andin itu adalah anak kandung saya.
Apa maksud kamu ngomong seperti itu, Elsa?
Baru coba percaya sama kamu ya, Sa.